Ngomongin soal Imperfect The Series, kayaknya emang gak lepas dari karakter masing-masing pemain ya.
Nah, beda-beda karakter ini bisa mewakili keberagaman nyatanya dan dianggap mampu mendobrak standar kecantikan perempuan.
Apalagi jokesnya ini natural banget, jadi nggak heran kalau banyak perhatian dari warganet yang datang.
Dan langsung aja nih bergabung bersama saya melalui sambungan Zoom ada Naya Anindita, sutradara Imperfect The Series.
Dan juga ada Neneng Risma Wulandari, pemeran Enda dalam Imperfect The Series.
Coba kalau Endah membalas hai itu dengan bahasa Sundanya gimana?
Wilujeng wengi, Kak Puspa.
Oke, aku ke Naya dulu pertama ya.
Naya, ini kan apa ya, antusiasnya tinggi banget.
Nyangka nggak sih sejak awal kalau series ini tuh makin ke sini sampai kemarin selesai episode terakhirnya 12?
Ternyata ramai jadi perbincangan.
Gak nyangka jujur, bahkan aku baru tahu tentang yang 12 juta tadi yang Mbak Puspa sebutin, aku baru tahu sebenarnya.
Jadi kita nggak nyangka banget kalau saya tahu kalau film Imperfect ini emang heboh banget dan fansnya banyak.
Tapi saya nggak nyangka kalau respon orang terhadap seriesnya juga akan seheboh filmnya gitu.
Dan jujur ini bahkan baru tahu tentang tadi fakta yang disebutkan.
Iya, aku sempat nyari di data analistik.
Wow, angkanya luar biasa ya.
Bahkan ini kan apa namanya ya, web series adaptasi film.
Jadi mungkin apa melihatnya tidak segong filmnya, tapi ternyata luar biasa juga apresiasinya.
Tapi Naya, apa sih yang bikin Naya tertarik juga untuk nge-direct series ini?
Sebenarnya yang bikin aku tertarik untuk direct series ini karena pertama tokoh utamanya di series ini adalah empat perempuan geng kosan.
Dan dari pertama nonton filmnya aku juga udah jatuh cinta banget dengan karakter mereka.

Karena menurut saya zaman sekarang tuh butuh banget banyak figur perempuan yang unik, yang berwarna dan berkarakter di luar dari beauty standard TV kebanyakan.
Jadi ketika ditawarin dan tahu bahwa empat anak ini, saya langsung oke, let's do it gitu.
Oke, aku ke Neneng sekarang alias Endah. Enda.
Nah, ini kan series season satunya udah selesai.
Teman-teman Enda, impression yang Enda terima setelah jadi pemeran utama ini apa sih?
Yang pasti kaget ya Kak, karena di film aja kita tuh kan porsinya nggak sebanyak di web series dan.
Film itu kayak kita berempat udah nyangka ini kayaknya lewat doang.
Banyak yang tertarik gitu loh sama geng kosan ini.
Bahkan banyak yang mengingat Geng Kosan, terus sampai akhirnya dijadiin web series.
Kita justru kaget dan apa.
Rasanya deg-degan karena tanggung jawabnya lebih besar daripada di.
Oke, nah ini kan ketika awal jadi pemeran pendukung di Imperfect Movie, kemudian harus jadi main actor, pemain utama di seriesnya.
Kesulitan selama proses syutingnya apa tuh?
Kesulitannya yang pasti itu nahan ketawa pas syuting sama yang berempat ini.
Karena proses syutingnya ini tuh lebih lucu daripada web seriesnya.
Jadi kita tuh susah buat nahan ketawa ketika kita berempat ada dalam satu adegan.
Oke, kalau ngomongin soal jokes jokes yang kayaknya natural banget nih, aku balik lagi ke Naya.
Nah, ini ada penasehat quote unquote, penasehat komedinya nggak sih?
Atau memang keempat karakter ini ikut amprokan gitu untuk apa namanya, sharing sharing jokes mereka di Imperfect the Series?
Kita memang ada komedi konsultan namanya Arditya Erwandha.
Dia salah satu komika juga, stand up comedian juga.
Jadi dia banyak banget.

Ikut involve dari semua jokes-jokes yang bahkan kadang banyak yang spontanitas gitu ketika di lapangan.
Tapi juga memang pada dasarnya anak-anak empat ini kan juga memang komedi ya.
Mereka juga dari stand up comedian.
Jadi mereka sendiri juga udah lucu gitu.
Jadi lucu ditambah lucu sama dengan pecah gitu.
Eh, tapi dari empat karakter utama di series ini, tadi aku udah sebut ada Neti, ada Prita No Limits ya.
Ada Endah juga, ada Maria.
Sebetulnya karakter ini ketika disatukan bikin pusing Naya nggak sih?
Enggak, bikin bahagia karena mereka semua benar-benar kayak box of sunshine.
Jadi tiap ketemu tuh kayak wah wah wah gitu, heboh banget. Jadi sama. Tapi dari
Dari kebersamaan mereka apa yang mau ditonjolkan di Imperfect ini, Imperfect the Series?
Yang pertama sebenarnya kita juga ingin merepresentasikan perempuan Indonesia dan nge-break beauty standard yang ada di Indonesia.
Terus kedua juga kita juga pengen setiap orang yang nonton series ini ngerasa relate dengan karakter dan permasalahan yang dihadapi oleh setiap karakter tersebut gitu.
Dan juga yang paling penting sebenarnya adalah bagaimana setiap individu yang berbeda dan personality yang berbeda juga mempunyai ikatan yang unik terhadap satu sama lain.
Sehingga dapat menciptakan persahabatan yang jujur dan apa adanya.
Dan juga mereka bisa menyelesaikan masalah mereka dengan background yang berbeda dan cara pandang yang berbeda gitu.
Dari semua itu yang terpenting adalah bagaimana dalam hidup itu ada hal-hal yang nggak bisa kita lihat dengan kasat mata.
Tapi bisa kita rasakan, yaitu adalah ikatan emosional sesama manusia yang melampaui fisik seseorang, background seseorang, suku, dan agama.
Dan itu yang kita banyak yang sudah mulai lupa terhadap pesan itu gitu.
Tapi aku setuju sih kalau keywordnya adalah relate tadi ya.
Itu mungkin jadi keyword kenapa se.
Kayaknya memang relate banget.
Sejujurnya saya fans berat juga dari teman-teman geng kosan ini.
Tapi aku balik lagi ke Neneng sekarang.
Neneng, kalau selama proses syuting ini terus melihat bagaimana teman teman berkarya.
Kemudian bagaimana karakter Neneng ini bisa menimbulkan apa ya?
Kepercayaan diri juga untuk teman teman penonton.
Versi bahagia sendiri untuk Neneng, untuk

Sempurna yang bisa dipelajari dari karakter Endah di series Imperfect ini.
Pertama kalau misalnya bahagia yang adalah kebahagiaan kita ketika kita melihat orang yang kita sayang bahagia.
Tapi kalau misalnya kesempurnaan itu menerima ketidaksempurnaan.
Oke, jadi melihat orang lain bahagia itu suatu kebahagiaan untuk sosok Endah ini gitu ya.
Kayaknya paling ngalah gitu ya.
Ini kan udah terakhir nih kemarin episode 12 ya, hari Kamis lalu di layanan streaming.
Nah, kebetulan saya belum bisa jawab dan belum bisa kasih bocoran apa-apa karena sampai saat ini masih didiskusikan.
Jadi mungkin kita semua bisa sama-sama nge-push WeTV dan iFlix dan yang lain.
Supaya bisa ada season 2-nya gitu.
Endah nyanyi dikit dong.
Sempurnamu bahagia.
Sempurnamu bahagia.
Terima kasih banyak Naya Anindita, sutradara Imperfect The Series, dan juga Neneng Risma Wulandari, pemeran Enda dalam Imperfect The Series.
Terima kasih juga seriesnya yang sudah dibuat.
Luar biasa, kita jadi belajar sih bagaimana mengubah insecure jadi bersyukur ya lewat series ini.
Terima kasih banyak, teman-teman.